Memanfaatkan aliran air dari sumber mata air Telaga Pucung.
Warga Dukuh Kalipondok, Desa Karangtengah, Banyumas, Jawa Tengah.
Mampu menciptakan aliran listrik dari energi baru yang bersih dan ramah lingkungan.
Aliran air dijadikan sumber tenaga untuk menggerakkan pembangkit listrik tenaga mikrohidro.
Atau PLTMH yang dibangun oleh Dinas SDM Provinsi Jawa Tengah pada 2000.
Untuk 74 kepala keluarga di Dukuh Kalipondok.
Berangkat dari melihat situasi warga.
Warga di daerah sini belum teraliri listrik.
Kemudian ada potensi air di situ yang bisa dimanfaatkan untuk pembangunan PLTMH.
Nah, dari situ, dari Dinas SDM atas permintaan warga.
Berinisiatif membangunkan PLTMH di sini.
Pembangkit listrik tenaga mikrohidro.
Jadi pembangunan ini tahun 2005.
Sebelumnya warga masyarakat menggunakan turbin atau kincir yang konvensional dari kayu.
Meski PLTMH didapatkan melalui hibah pembangunan,
Sudah 8 tahun ini, warga mengelola PLTMH secara mandiri.
Iuran penggunaan listrik juga dikelola secara mandiri.
Tarif yang dikenakan beragam, namun relatif murah.
Dengan rata-rata daya listrik.
900 watt per rumah.
Warga hanya dikenakan biaya Rp40.000 hingga Rp90.000 per bulan.
Sistem penagihannya itu memang keliling seperti ini berarti ya?
Jadi yang dikasih ke warga itu cuma apa? Kwitansi tadi.
Ya cuma kuitansi doang.
Ntar kalau udah dikasih kwitansi.
Malamnya itu kita kumpulan bersama langsung dibayarkan.
Biasanya di tanggal 5 setiap bulannya.
Itu warga memang dikumpulkan?
Rame dong Pak pada saat itu.
Rame lah, satu dukuh itu datang semua.
Satu dukuh datang semua.
Sekalian tadi katanya buat apa namanya?
Silaturahmi RT ya.
Iya, silaturahmi RT.
Semua jenis aktivitas warga yang berkaitan dengan listrik kini cukup terpenuhi.
Termasuk jaringan internet untuk kebutuhan belajar anak-anak.
Warga Dukuh Kalipondok membuktikan kemandirian masyarakat mengelola energi ramah lingkungan.
Bisa memberikan manfaat untuk masyarakat sekitar.
Tim Liputan CNN Indonesia.